Teknologi yang terus berkembang membuat semakin banyak cara untuk bisa menghasilkan uang.
Termasuk menghadirkan sosok metahuman untuk menjadi influencer di berbagai platform media sosial.
Lalu seperti apa sosok dari metahuman yang semakin banyak bermunculan di jagat maya?
Berikut informasinya untuk Anda.
Ayu Ting Ting, Lesti Kejora, waspadalah.
Ada seorang penyanyi dangdut baru yang tengah meramaikan kancah musik tanah air.
Namanya Laverda Salsabila atau Laf Caca.
Gadis 21 tahun asal Ngawi, Jawa Timur ini bahkan sudah tampil dalam sebuah konser di Banyuwangi pada November lalu. Tepuk tangan dong.
Dengan penyanyi Denny Caknan.
Penampilannya bahkan mendapat pujian dari warganet yang melihat cuplikan video konser tersebut.
Di akun media sosialnya.
Banyak yang bahkan tidak sabar untuk menyaksikan Love Caca secara langsung di kota mereka.
Selain sibuk mengisi panggung musik, Love Caca juga kerap diminta untuk endorse berbagai produk dan event.
Baik itu makanan, bahkan perawatan tubuh.
Ia pun tidak canggung saat pose bersama sejumlah selebritas Indonesia.
Untuk mengenal Love Caca lebih jauh, kami sudah janjian.
Untuk bertemu di suatu tempat.
Dan di sinilah Love Caca berada.
Bersama dengan puluhan orang berbakat yang ada di balik terciptanya sosok muda dan cantik ini.
Ya, Love Caca bukanlah manusia sungguhan.
Melainkan sebuah metahuman.
Ia diklaim sebagai penyanyi dangdut metahuman pertama di dunia.
Chief Executive Officer Genexis Belinda Lewis menjelaskan MetaHuman adalah karakter tiga dimensi yang dibuat seperti orang sungguhan.
Baik secara penampilan.
Itu kita buat sedemikian rupa supaya sangat hyperrealistic dengan bentuk yakni manusia.
Jadi itulah produk kami di Genesis.
Belinda menyampaikan konsep metahuman bukan sesuatu yang baru dan sudah dilakukan di

Keputusan untuk mengembangkan metahuman sendiri dilakukan karena pasar di Indonesia saat ini dinilai sudah siap.
Jadi kalau dibilang baru sebenarnya nggak baru-baru banget.
Tapi timingnya tepat dan lagi ini ya, banyak diliput juga sekarang di media dan juga di market.
Prospeknya bagus. Kalau nggak, kita nggak di sini.

Dalam mengembangkan karakter Love Caca, pihaknya menggunakan data konsumen Indonesia.
Untuk menghidupkan Love Caca sendiri, Genexyz menaruh banyak perhatian pada perilaku dan cerita latar belakang sosoknya.
Guna menarik bagi masyarakat.
Adapun sebagai penyanyi dangdut, suara Love Caca diisi oleh beberapa penyanyi sungguhan.
Yang kemudian diproses secara digital untuk menghasilkan karakter suara.
Yang khas. Memang kita banyak.
Banget komponen-komponen yang biar Caca itu terbentuk gitu.
Jadi bukan masalah orangnya atau teknologinya, tapi itu semuanya jadiin satu gitu.
Jadi memang kita bikin ini si Caca ini lebih ke experience-nya gimana gitu.
Kalau dia nyanyi rasanya harus suaranya seperti apa.
Kayak gitu sih. Jadi memang kita ada banyak sih sebenarnya, nggak cuma satu orang atau gimana.
Sementara itu, menurut pengamat media sosial Hariko Satria dari Komunikonten.
Penggunaan metahuman yang relatif baru di Indonesia memang dapat menarik masyarakat.
Namun agar dapat bertahan sangat tergantung dari konsistensi pengelolanya.
Untuk menghadirkan karakter yang terus digemari.
Hariko menambahkan penggunaan metahuman memang memberi peluang bagi pengiklan.
Untuk menghemat biaya pemasaran atau promosi di media sosial.
Namun hal ini masih perlu diuji untuk melihat efektivitasnya secara jangka panjang di masyarakat. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.